Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi di Bandung.
Kiki, tadi kita sempat agak ada interupsi saat Anda menyampaikan laporan karena kita sama-sama merasakan gempa.
Saat ini seperti apa situasinya? Anda berada di mana sekarang?
Ya, Putri, betul sekali tadi gempa yang kemudian terjadi yang berpusat di kawasan Banten ini memang sangat terasa di Bandung, Jawa Barat.
Tadi ketika saya melaporkan informasi terkait dengan Gunung Tangkuban Parahu yang erupsi.
Juga saya memberikan interupsi kepada Anda, memberikan informasi bahwa memang di Bandung ini ada guncangan yang cukup sangat terasa begitu.
Dan saat ini saya berada di kawasan terpadu Trans. Memang di sini juga tadi kami dapatkan informasi bahwa gempa juga terasa di kawasan ini begitu.
Banyak sekali orang yang kemudian berhamburan dari beberapa lokasi yang berada di kawasan ini.
Mulai dari pusat perbelanjaan, kemudian juga di kawasan tempat ibadah.
Yang mereka tadi juga bercerita kepada saya.
Bahwa memang mereka juga merasakan guncangan yang cukup terasa sekali begitu.
Bahkan tadi kami ketika berada melaporkan kepada Anda, sebetulnya saya berada di gedung PVMBG, Putri.
Jadi memang di gedung PVMBG ini sudah tidak ada orang, hanya ada beberapa staf saja tadi.
Dan ketika saya melaporkan kepada Anda, memang guncangannya cukup terasa begitu.
Bahkan tadi fotojurnalis saya juga sudah memberikan aba-aba bahwa sudah ada gempa begitu.
Ataupun guncangan yang kemudian sangat terasa sekali.
Saya perhatikan di depan mata saya.
Tadi di sekitar saya ada beberapa gantungan yang kemudian juga terlihat bergoyang begitu.
Sehingga memang kami memutuskan untuk kemudian keluar dan juga menuju ke tempat yang lebih aman.
Untuk kemudian bisa menyelamatkan diri terkait dengan gempa yang kemudian terjadi.
Kami juga tadi pantau beberapa rekan-rekan yang kemudian tersebar di Jawa Barat.
Ternyata tidak hanya di Bandung, Jawa Barat saja terkait dengan dampak yang terjadi dari gempa yang kemudian terjadi di kawasan Banten.
Tadi juga kami mendapatkan informasi dari rekan-rekan.
Kontributor yang kemudian menyebar di beberapa daerah di Jawa Barat.
Mengatakan bahwa memang di kawasan Tasikmalaya juga terasa.
Kemudian juga di kawasan Sukabumi apalagi.
Apalagi itu merupakan daerah pantai begitu.
Sehingga memang para warganya sudah dipastikan bersiap begitu ya.
Waspada terkait dengan potensi-potensi yang kemungkinan saja bisa terjadi.
Kemudian di Tasikmalaya tadi terasa, kemudian juga di Sukabumi terasa.
Kemudian juga di daerah lain.
Seperti di daerah Jawa Barat lain juga kami dapatkan informasi yang serupa, Putri, bahwa memang
Juga merasakan gempa.
Awalnya kami mengira ini merupakan dampak dari Gunung Tangkuban Parahu begitu.
Karena memang dari hasil seismograf mengatakan terus terjadi erupsi dengan amplitudo yang menaik, meninggi.
Tapi kami pastikan tadi kepada BMKG, kemudian juga PVMBG.
Mengatakan bahwa memang sumber gempa tersebut bukanlah dari Gunung Tangkuban Parahu.
Tapi juga dari kawasan Banten begitu.
Sehingga memang itu jaraknya radiusnya cukup jauh dengan wilayah kota Bandung.
Kami juga tadi sempat, saya sempat mencari informasi.
Ke rekan-rekan yang kemudian berada di Banten.
Itu yang berjarak 220 km saja ini merasakan, Putri.
Tepatnya di kawasan Lebak tadi kami juga sempat bertanya.
Guncangannya lebih keras ataupun lebih terasa dibandingkan dari guncangan yang sebelumnya pernah terjadi di Banten.
Jadi memang bisa dibayangkan bagaimana Putri keadaan di dekat dengan titik gempa di kawasan Banten.
Nah, selain itu juga tadi kami mendapatkan beberapa video.
Dari rekan-rekan yang kemudian berada di kawasan TSM ini.
Tadi juga sempat kami lihat gambarnya banyak sekali orang yang berlarian menjauh dari gedung-gedung.
Untuk kemudian bisa berkumpul di area lobi atau di tempat yang lebih aman begitu di kawasan TSM ini.
Dan tadi juga sempat kami dapatkan informasi dari PVMBG.
Sudah mengeluarkan suatu informasi ataupun kondisi geologi daerah yang kemudian terdampak.
Jadi memang betul koordinasi dengan BMKG mengatakan.
Bahwa memang pusatnya berada di kawasan Banten dan pusat gempa ini berada di dalam laut, Putri.
Wilayah yang berdekatan dengan pusat gempa bumi adalah wilayah pesisir selatan Banten, Jawa Barat.
Dan juga Lampung yang pada umumnya disusun oleh batuan sedimen berumur kuarter.
Nah, kemudian juga tadi pos pemantauan gunung dari Anak Krakatau di Pasauran di sekitar Pantai Carita juga alatnya tidak bermasalah.
Sehingga dari PVMBG memang saat ini tengah mengoptimalkan.
Untuk kemudian bisa memantau bagaimana pergerakan dari Gunung Api Krakatau ini seperti apa begitu dari alat yang kemudian sudah dipasang begitu.
Namun informasi yang kemudian harus dipastikan ataupun yang harus disampaikan kepada Anda, Putri.
Bahwa tadi PVMBG mengatakan bahwa memang warga yang berada di sekitar titik-titik tersebut sudah diamankan oleh petugas.
Sudah ada safety first yang kemudian dilakukan, safety check juga sudah dilakukan sehingga memang para penduduk yang berada di sekitar kawasan.
Tersebut sudah dialihkan atau diungsikan ke tempat yang lebih aman, ke arah bukit, kemudian juga menjauhi dari bibir pantai.
Hingga tanggapan dari PVMBG ini dibuat begitu, Putri.
Dan masyarakat juga diimbau untuk terus melakukan safety first, pengecekan kepada keluarganya masing-masing.
Apakah memang ada yang tertinggal atau tidak, sehingga PVMBG atau BMKG mengatakan bahwa memang kondisi di titik gempa ini sudah aman.
Untuk kemudian bisa didiami kembali oleh para penduduk yang berada di sekitaran pantai.